Ramadan identik dengan kurma.
Selain dianjurkan untuk dikonsumsi saat berbuka puasa.
Cita rasa buahnya yang manis juga bisa mengembalikan energi yang hilang setelah 14 jam berpuasa.
Kurma punya banyak jenis.
Namun tiga jenis kurma yang biasanya menjadi favorit.
Di antaranya kurma ajwa, kurma mejol, dan kurma sukari.
Ketiga jenis kurma ini harganya relatif lebih mahal.
Dibanding kurma yang dijual di supermarket atau pasar tradisional.
Kurma ajwa dan mejol misalnya.
Biasanya dijual Rp135.000 per kilogram.
Sementara kurma sukari dijual Rp105.000 per kilogram.
Dari segi tekstur, daging kurma ajwa lebih kering dan berwarna agak hitam.
Kurma mejol dagingnya lebih lembut.
Dan bentuknya agak sedikit lebih besar dari kurma ajwa.
Sedangkan kurma sukari dagingnya agak lembut.
Teksturnya sedikit basah dan berwarna coklat gelap.
Kalau saya konsumsi dan saya jual juga sih ya.
Yang jenis Tunisia yang batang.
Terus yang ini apa? Sukari, yang Alkosim.
Terus acua, manjol.
Biasanya sih pesanan aja yang kalau yang menjualnya kan harganya agak lumayan.
Ini aspal juga agak mahal gitu.
Kalau kita sih biasa yang ada aja kita konsumsi.
Kalau jenis-jenisnya kurang paham kita.
Pertama kan emang kalau berbuka harus yang manis buat nambah stamina biar cepet ya.
Kedua juga buat bisa juga buat menahan maag kalau nggak salah.
Selain rasanya yang manis dan baik untuk berbuka puasa.
Buah kegemaran Nabi ini juga dipercaya memiliki kandungan gizi yang baik untuk tubuh.
Departemen Ilmu Gizi Klinik FKUI RSCM Fiastuti Wicaksono mengatakan,
Secara umum dalam 5 biji kurma beratnya sekitar 100 gram.
Mengandung 230 hingga 250 kalori.
Dan protein 2,4 hingga 4 gram.
Dalam 5 buah kurma juga mengandung serat larut 4 gram.
Serta zat gizi lainnya seperti kalsium, magnesium, selenium, vitamin K, dan asam folat.
Namun ada yang perlu Anda waspadai.
Saat mengkonsumsi kurma.
Tapi selain kandungan-kandungan yang tadi saya sebutkan,
Kurma juga mengandung karbohidrat yang cukup tinggi.
Di dalam 5 buah kurma itu kandungannya sekitar 50-an gram lah karbohidrat.
Yang terdiri dari glukosa dan fruktosa.
Yang mana glukosa ini kalau kita tidak hati-hati.
Kita mengkonsumsinya terlalu berlebihan.
Akan menyebabkan peningkatan.
Kadar gula darah.
Menurut Fiastuti, kandungan gizi kurma memang tergantung jenis dan kematangannya.
Semakin matang kurmanya, kandungan karbohidrat atau glukosanya semakin tinggi.
Dibandingkan kurma segar yang usianya lebih muda.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com.
Kurma punya banyak manfaat.
Di antaranya baik untuk pencernaan karena kandungan serat yang dimilikinya.
Konsumsi kurma dipercaya bisa memperbaiki dan mempercepat kontraksi dalam persalinan.
Kurma juga bisa digunakan sebagai pemanis alami pengganti gula.
Selain itu, kurma juga baik untuk camilan penderita diabetes.
Memperkuat kekebalan tubuh, serta berpotensi membantu kesuburan.
Jadi, apakah sudah ada stok kurma di rumah Anda untuk berbuka puasa dan sahur?
Arman Helmi, Septiadi Pradana, Jakarta.